Sementara itu, peringatan Hari Kemerdekaan di beberapa daerah di Jawa Timur berlangsung semarak.
Di Malang, warga mengibarkan bendera merah putih di puncak Gunung Panderman.
Sementara itu di Surabaya, warga etnis Tionghoa merayakan kemerdekaan dengan menggunakan bahasa Mandarin.
Sedangkan di Jombang, upacara bendera dilakukan dengan menggunakan bahasa Jawa. Memperingati Hari
Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-71, komunitas pecinta alam.
Mengibarkan bendera 1000 meter persegi di puncak Gunung Panderman di ketinggian 2045 meter di atas permukaan laut. Sebelumnya bendera dibawa puluhan orang dari alun-alun Kota Batu menuju Gunung Panderman sejauh 3 km. Pengibaran bendera raksasa di puncak gunung ini sebagai bentuk penanaman nasionalisme sekaligus pesan untuk mencintai alam Indonesia.
Sementara upacara unik dilakukan warga desa Klandungan, Kabupaten Malang.
Mereka melakukan upacara bendera sambil membawa hewan ternak mulai dari ular, sapi, dan burung.
Hewan-hewan ternak tersebut merupakan simbol warga sebagai ungkapan perjuangan mereka sehari-hari.
Selain membawa hewan ternak, warga juga mengenakan pakaian adat dan membawa alat kerja sehari-hari.
Lain halnya di Surabaya, peringatan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia juga dirayakan warga etnis Tionghoa.
Mereka menggelar upacara bendera dengan mengenakan baju tradisional dan baju pahlawan.
Uniknya lagi saat menyanyikan lagu kemerdekaan, mereka menggunakan bahasa Mandarin.
Perpaduan ini merupakan bentuk persatuan untuk sama-sama menghargai perjuangan para pahlawan.
Peringatan Hari Kemerdekaan juga dilakukan ratusan offroader motor trail Lumajang dengan berpawai.
Mereka berkumpul di sebuah lapangan sambil memasang sejumlah atribut seperti bendera merah putih di kendaraan mereka.
Mereka kemudian pawai mengitari kota Lumajang.
Para rider ini juga mendatangi sejumlah warga miskin di Desa Krai untuk memberikan bantuan sembako pada warga yang membutuhkan.
Sementara di Jombang, warga menggelar upacara unik dengan menggunakan baju adat dan bahasa Jawa.
Seluruh aba-aba yang digunakan pimpinan upacara adalah logat khas bahasa Jawa.
Pasukan loro samapta. Pasukan telu samapta. Pasukan papat samapta. Laporan.
Meskipun terkesan tidak lazim, pengibaran bendera merah putih bisa berlangsung dengan baik.
Upacara bendera dengan menggunakan bahasa Jawa ini sengaja dipilih untuk melestarikan bahasa Jawa yang sudah mulai dilupakan.